Purnama udah hampir habis.
Larasati belum ada kabar ceritanya. Mudah-mudahan si Picek kagak ganggu anak.
Gawat, waktuku tinggal sedikit. Pokoknya aku harus bisa menyelamatkan Larasati.
Siapa kalian? Hei, lu nggak perlu tahu siapa kami. Yang penting serahkan. Atau kamu memilih mati, ha? Ayo, cepat.
Baru jadi perampok ingusan aja udah berani sama saya.
Baru jadi preman.
Capek juga.
Gimana kalau ada buaya sepicang ikutin ayah ya?
Perempuan itu cepat sekali larinya. Lari ke mana dia?
Wah, dia lari ke sana.
Yang bener, yang bener.
Sampai sekarang perempuan itu belum juga ketangkap.
Kalau Dewa Warman datang, apa yang harus aku katakan padanya?
Cepat katakan di mana Larasati.
Cobalah santai sedikit, jangan terburu-buru.
Larasati itu ada di tanganku.
Jangan basa-basi kamu.
Sebenarnya apa kemauan kamu?
Kamu sudah tahu apa yang kumau.
aku harus sepecekan dulu berapa
Kamu mau bekerja sama denganku?
Maka perempuan itu akan aku bebaskan.
Dan hasil rampokan itu aku bagi dua denganmu.
Kamu boleh ambil semua hasil rampasan. Saya cuma inginkan Larasati selamat. Aku belum percaya sepenuhnya denganmu.
Kalau kamu mau memenuhi permintaanku.
Mungkin dia itu ngumpet di situ.
Badan aja digedein.
Mental tempe lu.
Walaupun gua badan gede.
Tapi namanya hantu, coy.
Lagian mana mungkin perempuan ngumpet di sini?
Mendingan cari tempat lain aja.
Kita nggak sampai dapat tuh cewek, pasti kita bonyok. Kita digebukin sama bos. Iya, makanya buru.
Ayo, ayo. Perasaan gua.
Enak amat malam ini. Bulan purnama.
Mesti nyusul ini. Hei, bangun! Bangun! Sri, mau ke mana sih?
Buru-buru.
Abang kan masih pengen berdua.
Udah pada seger lo.
Rasanya Dewa Warman kena tipu nih sama si Picek.
Jangan sampai celaka semua. Lu nyusul. Ya, saya siapkan. Nyusul. Sekarang kita berangkat. Ayo, cepat. Ya, kan? Habis cepat.
Harus nyusul. Jangan sampai.
Mana raja perempuan itu? Mudah-mudahan mereka nggak tahu ya di sini.
Be.
Kedinginan, Be.
Kita gak mau mati di sini.
Sih?
aduh kagak lupat lagi be
Ih, kayaknya serem.
bagaimana udah siap siap bos
Oke, Bang.
Siap. Siap, Bos. Silakan masuk ke dalam.
Ayo. Dewa Warman, aku bukan penjahat, tapi aku adalah pencari harta.
Aduh, Gan, capek banget ini, Gan.
Ngaso dulu ngapa?
Dengkul saya udah mau copot ini kayaknya.
Di situ enak tuh tempatnya tuh, istirahat dulu.
Ini ngapa jalan kemari?
Anak gua nggak baunya ada di sini.
Lu istirahat di situ.
Lu kan gua harus nyari anak gua. Mau tidur di rumah dong.
Ayo kita jalan. Ayo, Gan. Istirahat di sini tempat kumuh, nggak mungkin anak gua ada di sini. Ayo. Ayo, Gan. Gan, tungguin kamu, Gan.
Lu suruh turun. Hadepin kita dulu, Be.
Kembar. Adik kipe lu. Lu kayak setan aja di mana aja deh. Ah, Bang Pei kayak matanya udah rabun kali ya. Lah bener-bener orang dibilang setan. Orang lagi kesel.
hai setan aja aja deh hahaha bengke matanya dirapun kali ya bener bener orang dibilang
Setelah saya melakukan ini semua, kembalikan Larasati. Aku tidak pernah ingkar janji, apalagi terhadap kamu. Kamu memang bajingan. Silakan pilih, dipilih, dipilih. Larasati tidak kembali. Saya akan